Kasus takjil sate beracun sianida yang menewaskan seorang anak pengemudi ojek online di Bantul,
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mulai menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Bantul pada Kamis siang.
Sidang menghadirkan terdakwa wanita muda berinisial NA berusia 25 tahun.
Terdakwa mengikuti sidang perdana secara online di Rutan Wanita Wonosari.
Dalam persidangan, jaksa mendakwa NA dengan pasal berlapis.
Salah satunya adalah pasal 340 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau KUHP terkait pembunuhan berencana.
Dalam dakwaannya, Jaksa Sulisyadi menyatakan.
Na telah secara sengaja dan terencana melakukan tindakan merampas nyawa orang lain berdasarkan kronologi dalam dakwaan.
Adalah pembacaan dakwaan yang diajukan oleh penuntut umum.
Pembacaan dakwaan, kemudian nanti ditunda ke tanggal 20.
Tanggal 27 September dengan acara pembacaan keberatan.
Penasihat hukum NA menyatakan keberatan mengenai pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana pada kliennya.
Memang mengajukan permohonan secara offline.
Karena memang di situ ada pembuktian yang harus kami buktikan terkait dengan penerapan pasalnya. Diketahui kasus ini terjadi.
Pada hari Minggu 25 April 2021 lalu. Bandiman yang merupakan
Uang bayaran Rp25.000. Namun istri Tommy.
Menolak lantaran merasa tidak memesan sate tersebut.
Sate yang belakangan diketahui mengandung sianida tersebut akhirnya dibawa pulang dan dimakan oleh anak Bandiman.
Hingga akhirnya meninggal setelah sempat dilarikan ke rumah sakit.
Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.